Kita awali CNN Indonesia Today dari kasus mega korupsi KTP elektronik setelah ditangkap oleh penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi.
Andi Agustinus alias Andi Narogong akhirnya digiring penyidik ke Gedung Merah Putih KPK Jakarta Selatan Kamis malam.
Dan Andi akan diperiksa penyidik untuk menentukan penahanannya.
Andi Narogong tiba di gedung KPK sekitar pukul 22 lebih 15 menit waktu Indonesia Barat.
Sebelumnya Andi ditangkap penyidik KPK di kawasan Jakarta Selatan Kamis siang.
Andi Narogong turun dari mobil dengan dikawal beberapa penyidik dan langsung memasuki ruang penyidikan.
Selain itu, dua koper besar hasil penggeledahan di kantor dan rumah Andi Narogong di kawasan Cibubur, Jakarta Timur juga diturunkan dari dalam mobil.
Andi Narogong sudah ditetapkan sebagai tersangka sesaat penangkapannya.
Penyidik KPK telah menetapkan tiga tersangka dalam kasus mega proyek KTP elektronik.
Yakni Andi Narogong dan dua pejabat Kemendagri, Sugiharto dan Irman.